Kamu lihat sendiri kan, kekejaman kakakmu itu.
Dia telah membunuh kedua orang tuaku.
Dan sekarang dia telah membakar rumah kami.
Dia memang kelewat kejam.
Kamu pikir permintaan maafan kamu itu bisa membayar penderitaan kami?
Dan sekarang kamu harus merasakan penderitaan yang kami rasakan selama ini.
Ayo.

Agam. Berani-beraninya kamu masuk ke rumahku dan mau membunuhku.
Dahlia, bangun Dahlia.
Ayo Dahlia, kita harus pergi dari tempat ini.
Kakak harus pergi dari sini sekarang.
Aku gak mau kakak terluka. Aku sayang sama kakak.
Enggak, Dahlia. Kakak nggak akan pernah pergi meninggalkan kamu.
Dasar pemalas, tidur aja kerja kalian.
Barusan si Agam sudah berani menyusup ke rumah saya.
Agam. Kejar dia, kalau melawan bunuh!
Bikin repot orang aja.
Kalian sedang mencari siapa?
Kami sedang mencari Agam.
Agam masuk ke dalam rumah dan ingin mencoba membunuh Tengku Taba.
Kalau tidak salah, aku tadi melihat ada orang berlari ke arah sana.
Mungkin saja itu orang yang kalian cari.
Kamu boleh keluar sekarang.
Terima kasih kamu udah menyelamatkan aku.
Aku menolongmu karena aku prihatin dengan keluargamu.
Kakakku memang kejam.
Dia telah membuat kamu dan adikmu sengsara.
Oh, jadi kamu adik manusia keji itu?
kamu harus membayar kekejamankah kamu itu
Kamu lihat sendiri kan kekejaman kakakmu itu.
Dia telah membunuh kedua orang tuaku.
Dan sekarang dia telah membakar rumah kami.
Dia memang kelewat kejam.
Maaf, kamu pikir permintaan maafan kamu itu bisa membayar penderitaan kami?
Dan sekarang kamu harus merasakan penderitaan yang kami rasakan selama ini.
Enggak, enggak, enggak.
Kurang ajar kamu, Agam. Berani-beraninya kamu menculik adikku Nirmala.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama dia, aku sendiri yang akan menghabisimu, Agam.
Suamiku, saya punya ide. Bagaimana kalau Nirmala kita tukar dengan Dahlia?
Tidak. Dahlia tetap tinggal di rumah ini.
Karena dia akan kujadikan istri mudaku.
Dan kalian berdua bikin sayembara di desa ini.
Barang siapa yang bisa menangkap Agam dan membawa Nirmala adikku ke desa ini.
aku akan memberikan kepadamu
Aku akan memberikan hadiah yang sangat besar.
Ternyata memang benar, gadis kampung itu sudah benar-benar memikat hati suamiku.
Dia bahkan lebih memilih gadis itu daripada menyelamatkan adiknya.
Aku harus melenyapkan gadis kampung itu.
yang ter remaja
saya setuju excu
maaf aku ingin jembah algae

Ayo, Dahlia. Ayo, ayo, ayo kamu makan.
Saya sudah terlalu banyak menyakiti kamu dan keluarga kamu.
Tapi itu semata-mata saya lakukan karena saya kecewa terhadap suami saya.
Tidak sepantasnya kamu menerima perlakuan saya seperti
Syukurin kamu anak dusun.
Itu akibatnya kalau kamu berani main-main sama saya.
Keterlaluan kamu.
Cepat kamu cari Tabib.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama gadis ini.
Aku akan menceraikan dan mengusir kamu.
Aku mau pergi dari sini.